Tersebut di atas yaitu Prianto, Kolonel Infanteri, terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana.
Memidana terdakwa oleh karena itu dengan penjara seumur hidup.
Pidana tambahan dipecat dari dinas militer.
Demikianlah vonis yang dijatuhkan Majelis Hakim Pengadilan Militer Tinggi 2 Jakarta kepada Kolonel Infantri Prianto.
Hakim menyatakan terdakwa terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana pembunuhan berencana.
Perampasan kemerdekaan, serta membuang mayat korban.
Nantinya, Priyanto akan menjalani hukuman di Lembaga Pemasyarakatan Sipil.
Nanti setelah dalam waktu 7 hari itu berkekuatan hukum tetap, ya.
Terdakwa menjalani pidananya itu bukan lagi di pengadilan, ulangi, di penjara militer.
Namun di lapas sipil karena dia sudah dipecat.
Atas putusan ini terdakwa maupun auditor menyatakan pikir-pikir.
Auditor militer beralasan penggunaan pasal perampasan kemerdekaan tidak sesuai dengan tuntutan, yaitu pasal penculikan.
Di dalam tuntutan kita kan menuntut kemarin pasal 340, 328, penculikan sama yang menghilangkan mayat.
Sementara untuk pasal yang kedua kan dibuktikan oleh majelis hakim bahwa itu perampas kemerdekaan.
Nah, itu merupakan salah satu celah nanti.
Kasus ini terjadi pada 8 Desember 2021 lalu.
Kasus bermula saat Kolonel Prianto serta dua anak buahnya menabrak Handi dan Salsabila di kawasan Nagreg, Jawa Barat.
Rianto kemudian membawa kedua korban dan membuangnya ke anak sungai Serayu.
Padahal saat itu korban Handi belum meninggal dunia.
Iwan Hermawan, Indra.